Oh iya Mas, makanan untuk buka puasa udah saya siapin semuanya.
Ini obat buat ibu.
Saya langsung kasih sekarang ya.
Anak bapak puasanya penuh nggak?
Kan Ina mau masuk surga.
Nah, ini gini, Bu.
Nah, ini selalu bertahan begini supaya nggak terlalu lembek.
Nah, tambahin itunya, Bu.
Mau saya tambahin air ya?
Ya ampun, Ibu.
Ya ini mau bikin kerupuk apa mau bikin semur kok?
Ya ampun, masa kayak
Kira-kira malam ini kita bisa bikin berapa banyak ya?
Pokoknya malam ini kita bikin sekitar 6.000 biji lah. Hah?
Ya, ya enggak lah ya secukupnya.
Ayo bercanda segala toh.
Mumpung anaknya tidur kok ya.
Gara-gara pamit anak saya jadi sakit perut.
Orang tuh kalau nggak punya uang tuh makan sembarangan yang macam mencret.
Bukan karena kerupuk.
Nyatanya cukup banyak yang beli.
Supaya dagangan Bapak laris.
Jangan lupa beli obat batuk untuk ibu ya.
Kesian ibu sakit.
Ya, insya Allah.
Berangkat dulu ya.
Nah, nggak usah main ke mana-mana ya.
Semua, gimana mau ada yang beli, Pak? Nggak mungkin ini pasti Ibu sengaja nggak mau jual, Bu. Paham.
Ini kalau ngomong, nih Pak, saya ini pedagang. Siapa aja yang nitip dagangan di sini itu pasti saya jual.
Masa orang nitip kok nggak saya jual? Saya ini kan butuh uang, Pak. Lah emang kerupuknya aja yang nggak
Enak kok. Nih lihat nih, kerupuknya Pak Sugeng habis semua. Tapi nggak bisa, Bu, saya nggak terima ini.
Harus dibayar separuh, Bu. Enak aja, emangnya salah saya. Udah deh, Pak, mulai hari ini Bapak nggak usah ngisi.
Kerupuk di sini lagi. Udah nih, Pak. Bawa lagi kerupuknya. Orang kerupuk nggak laku aja kok.
Minta dibayar. Pagi, Bu. Pagi, Pak Sugeng. Pagi, Kang Amit. Apa nak kowe karo mbakyumu? Ajar raimu sudah. Ada apa toh, Bu? Itu, Pak, orang.
Biasalah, Bu. Kerupuknya Kang Hamid sama
Saya kan sama, Bu. Oh, beda, Pak.
Amin, nih lihat nih, kaleng.
Pak, saya nggak mau ngambil kerupuk dari dia lagi. Udah, Pak, saya pesan dua aja lagi.
Waalaikumsalam. Eh, Bapak. Bu. Mas.
Makanan untuk buka puasa udah.
Bu, Ini obat buat Ibu. Ada apa, Mas? Saya langsung kasih sekarang ya. Ya. Ya, alhamdulillah. Anak bapak.
Penuh nggak? Iya dong, Pak. Kan Ina mau masuk surga. Ya udah, ayo buka puasa. Bang, besok jangan telat ya.
Isinya. Iya, Bu. Habis yang belanja banyak yang beli. Iya.
Untuk buka puasa. Iya, Bu. Buat sahur juga ya, Bu. Iya. Enak sih kerupuknya. Kenapa sini sih? Bukan nganter kerupuk ke langganan.
Buat sahur juga toh, Bu.
Semua warung di sini, Bu, sudah diisi sama kerupuknya.
Sugeng itu loh.
Jadi mana ada lagi yang mau nerima kerupuk kita?
Brengsek itu udah merampas langganan kita.
Kurang ajar juga suaminya si Marni itu, Mas.
Terima kasih, Bu.
Kerupuk. Kerupuk.

Tenang, sabar.
Karga.
Ayo.
Istighfar, Bu. Astagfirullahaladzim. Ibu.

Ibu istirahat lagi ya, Bu.
Ibu istirahat lagi ya, Bu. Nggak akan terjadi apa-apa sama Mas Sugeng, insya Allah ya, Bu. Ibu istirahat ya sebentar, Bu.
Tolong.
Hei.
Ulang.
Aduh, ada.
Eh.